Ya, puluhan mahasiswa asal Kota Bima, Nusa Tenggara Barat.
Senin siang mendatangi kantor Pelni Cabang Makassar.
Akibat kehabisan tiket mudik.
Mahasiswa sempat mengamuk dan hendak menerobos masuk ke dalam ruang pembelian tiket.
Puluhan mahasiswa ini berusaha menerobos penjagaan dari aparat kepolisian Polsek Ujung Pandang.
Untuk masuk ke dalam ruang pembelian tiket di kantor Pelni Cabang Makassar.
Aparat polisi yang berjaga ketat di lokasi langsung mengambil tindakan tegas.
Hingga akhirnya mampu meredam emosi para mahasiswa.
Mahasiswa kesal lantaran mereka terancam batal mudik Lebaran.
Karena tiket kapal tujuan kota Bima, Nusa Tenggara Barat telah habis terjual.
Aksi unjuk rasa ini berakhir setelah beberapa perwakilan mahasiswa.
Bertemu dengan pimpinan Pelni Makassar untuk melakukan mediasi.
Kalau kami mahasiswa Aliansi Bima Dompu. Terus ini rencananya mau apa? Pulang?
Kebanyakan kan pulang, kawan-kawan pulang kampung, katanya kan setiap kami tanya ke travel, katanya tiketnya sudah habis. Tahu-taunya ternyata tiketnya masih ada di calo. Oh, di calo begitu. Ya, mereka tawarkan tuh berlipat ganda dari harga tiket yang sebenarnya.
Jadi terus datang sini untuk apa itu?
Untuk meminta kebijakan terhadap mereka.
Karena memang kan mereka kan yang jelas kan tanpa interupsi dari mereka kan.
Dari PT Pelni tidak mungkin selalu mendapatkan tiket.
Sekitar 5.000 tiket tujuan Bima yang disediakan Pelni telah habis terjual.
Sesuai keputusan pemerintah, Pelni sudah menambah kapasitas penumpang sebesar 60%.
Namun ternyata tetap belum mampu menampung sekitar 10.000 calon penumpang.
Memang teman-teman kita, saudara kita dari Bima, anak-anak sekolah itu banyak di sini.
Tahun lalu sekitar ada 10.000 lah yang pulang.
Terus dari tanggal 15 sampai dengan tadi itu sudah sekitar ada 2 ribuan yang pulang.
Ya, karena kapasitas kapal kan terbatas.
Jadi dispensasi yang diberikan oleh pemerintah hanya 60%.
Jadi kapal-kapal 1.000 itu hanya bisa dimuat 1.600. Saat
Sampai dengan tanggal 4, jadi masih ada empat pemberangkatan ini.
Itu jumlahnya tuh 2.800 seat itu.
Oh, itu sudah habis.
Kami juga tidak akan menjual semua karena di atas kapal kan sudah ada penumpang dari arah utara.
Atau sudah ada penumpang dari.
Dari tujuan lain, dari yang transit. Iya,
Jadi sisanya itu yang kami jual.
Akibat habisnya tiket kapal tersebut,
Sekitar 5.000 orang Bima yang merantau di Kota Makassar terancam batal mudik.